Yang terjebak kemacetan di Bundaran Garut.
Jawa Barat tidak mengira akan tertabrak.
Truk milik Dinas Lingkungan Hidup.
Pada Minggu malam.
Peristiwa yang direkam warga ini kemudian
Tersebar di dunia maya pada 3 Mei.
Dalam video terlihat
Truk melaju ke tengah antrean kendaraan.
Yang terjebak kemacetan.
Sejumlah pengendara sepeda motor.
Berhasil menghindari tabrakan.
Tetapi sebagian lain tidak beruntung.
Peristiwa ini terjadi karena sopir truk.
Menjadi korban penganiayaan preman.
Akibat tak memberi uang.
Preman tersebut kemudian melempar
Pengemudi truk dengan batu.
Yang mengakibatkan korban tidak sadarkan diri.
Sehingga menabrak sejumlah pengendara.
Tidak membutuhkan waktu lama.
Tersangka pelaku penganiayaan.
Atau dengan istilah memalak kepada sopir.
Salah satu truk milik Dinas Lingkungan Hidup itu.
Dengan besaran uang 2.000 sampai 5.000 rupiah.
Akibat kejadian ini,
Sejumlah pengendara menderita luka.
Sementara itu tersangka pelaku pemerasan.
Dijerat dengan pasal 351 ayat 1 KUHP.
Dengan ancaman hukuman 2 tahun 6 bulan penjara.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.